Jika berkunjung ke kota Tangerang, Banten, tidak ada salahnya menjadikan kudapan satu ini sebagai pilihan berbuka puasa.
Ini dia risol Ramadan Ceu Empit.
Dinamakan risol Ramadan karena dibuatnya hanya saat bulan puasa saja.
Sedangkan nama Ceempit berasal dari sapaan akrab sang pembuat Hafifah Rais.
Mampu bertahan hingga 35 tahun, salah satu rahasianya terletak pada kulit risol yang dibuat sendiri oleh Ceu Empit.
Dan juga sambal asam pedasnya.
Sementara untuk isiannya sama dengan risol pada umumnya, berupa kentang dan juga wortel.
Di Pandeglang, Banten beda lagi.
Kudapan berbentuk persegi, putih, dan bertekstur kenyal ini cocok untuk dijadikan menu buka puasa.
Namanya apem putih.
Apem putih terbuat dari tepung beras dan tape.
Saat disajikan paling pas menikmatinya dengan cocolan gula merah seperti ini.
Legit dan gurih, apem putih ini bisa Anda temukan di alun-alun Kota Pandeglang selama bulan suci Ramadan. Maupun Twitter.
Tim Liputan CNN Indonesia.